Enam kapal penangkap ikan berbendera Vietnam dan Thailand.
Yang melakukan pencurian ikan di wilayah perairan Kepulauan Riau.
Ditenggelamkan oleh Direktorat Polair Polda Kepulauan Riau.
Di perairan Pulau Abang, Kecamatan Galang, Batam.
Kapal berbendera Vietnam dan Thailand ditangkap.
Karena melakukan pencurian ikan di perairan Indonesia.
Terutama di wilayah perairan Provinsi Kepulauan Riau pada Kamis petang.
Penenggelaman kapal ikan asing ini dilakukan oleh petugas.
Ditpol Air Polda Kepri di perairan Pulau Abang, Kecamatan Galang,
Ujung Pulau Batam, Provinsi Kepulauan Riau.
Penenggelaman kapal pencuri ikan ini tidak diledakkan namun ditenggelamkan.
Petugas hanya melakukan penenggelaman dengan cara memberi pemberat.
Seperti diisi pasir dan air hingga tenggelam dengan perlahan.
Penenggelaman kali ini merupakan sisa kapal dari penenggelaman 2 minggu sebelumnya, yaitu penenggelaman.
Yang dilakukan oleh Satgas 115 dan kami ini sisa kapal dari 9 kapal yang harus kami tenggelamkan, yang mana kapal ini merupakan hasil tangkapan dari KKB dan juga Polair yang sudah kasus sudah inkrah.
Penenggelaman kapal ikan asing ini dilakukan berdasarkan perintah Menteri Kelautan.
Serta putusan tetap Pengadilan Negeri Batam.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.